Virus corona varian Delta ditemukan menyebar ke sebagian besar wilayah Jawa Tengah.
Anak-anak berusia di bawah 17 tahun dan bayi juga ikut terpapar varian Delta.
Jadi sampel yang diambil kurang lebih 106 sampel, ditemukan varian Delta 95, jadi 89,6%.
Untuk anak yang di bawah usia 17 tahun ada 23. Ini totalnya berarti 24,2%.